Warga pesisir laut di Pasuruan memiliki tradisi unik dalam memulai aktivitasnya menangkap ikan.
Mereka menggelar lomba berenang di laut lepas dengan menaiki bambu apus sepanjang 2 meter.
Tradisi yang dikenal dengan nama Pak Tompakan ini bertujuan mengingatkan nelayan agar bisa mandiri jika terjadi musibah di tengah laut.
Sejak pagi, warga pesisir pantai Desa Jatirejo, Kecamatan Lekok, Pasuruan memadati tempat pelelangan ikan pinggir pantai.
Mereka bukan membeli ikan, melainkan akan melihat lomba berenang para nelayan.
Namun kali ini bukan renang gaya bebas atau gaya katak yang dilombakan.
Melainkan berenang di atas bambu apung sepanjang 2 meter.
Warga sekitar menyebutnya dengan Pak Tompakan.
Lomba ini, tiap peserta harus berenang sejauh 200 meter dengan bambu apus sebagai pengapungnya.
Kemudian kedua tangan peserta digunakan untuk menggerakkan bambu hingga garis finish.
Namun karena jarak tempuh yang cukup jauh, maka tak banyak peserta yang mencapai garis finish karena kelelahan.
Apa seorang terlarang, kuatan. Dari kegiatan dari desa.
Jatirejo setiap tahunnya itu pasti ada. Ya, untuk memeriahkan Desa Jatirejo.
Tradisi Patompakan digelar selain untuk melestarikan juga untuk mengingatkan nelayan jika mengalami musibah bisa menggunakan bambu apus untuk menyelamatkan diri.
Pasalnya kebanyakan nelayan tidak bisa berenang di laut meski handal dalam berlayar mencari ikan.
Laut itu pesta rakyat. Hitungannya apa namanya, kelanjutan dari hari ketupatan. Tradisi Paktompakan ini digelar.
Setiap tahun sekali dengan tempat berbeda. Setiap pelaksanaan lomba selalu mengundang.